Kita ke informasi berikutnya, ini masih terkait kekerasan di institusi pendidikan.
Penanganan kasus kekerasan pengeroyokan yang dialami seorang siswa oleh teman sekelasnya.
Yang terjadi 18 Januari lalu di Kediri, Jawa Timur masih terus berlanjut.
Penanganan kasus ini mengacu pada Undang-Undang Perlindungan Anak Nomor 35 Tahun 2014.
Pasal 80 ayat 2 tentang kekerasan terhadap anak oleh anak.
Polisi hingga saat ini telah memeriksa 9 anak yang masih berstatus sebagai saksi, 3 guru dan orang tua korban.
Yang pertama, kita tetap proses hukum, tetap jalan.
Namun seandainya nanti di tengah jalan dalam arti kondisi korban baik, tidak menimbulkan kecacatan dan aja luka.
Itu nanti arah kita adalah pasti diversi.
Karena memang aturan undang-undang apabila ancaman hukuman tidak lebih dari 7 tahun.
Apabila perbuatan itu dilakukan oleh anak-anak, maka kewajiban kita untuk melakukan diversi.
Namun seandainya ini kita juga tidak berharap.
Artinya korban nanti meninggal dunia atau dan sebagainya.
Ancaman hukuman jadi 15 tahun, tentunya bukan diversi lagi.
Tentunya kita akan limpahkan ke sampai proses hukum.
Bagaimana pengadilan nanti memutuskan apakah rehabilitasi.
Apakah ditempatkan di lembaga pemasyarakatan anak-anak dan sebagainya.
Seorang siswa sekolah dasar negeri di Kota Kediri, Jawa Timur dikeroyok teman sekelasnya sendiri.
Diduga aksi ini lantaran tidak terima korban melakukan gol bunuh diri pada saat sedang bermain bola di halaman sekolahnya.
Ini akibatnya korban yang masih duduk di kelas 5 SD ini mengalami luka di bagian kepala.
Peristiwa kekerasan ini terjadi pada tanggal 18 Januari lalu.
Saat itu, para siswa sedang bermain bola di halaman sekolah mereka pada jam istirahat.
Saat asik bermain bola, korban tiba-tiba memasukkan bola ke gawang sendiri.
Diduga karena kecewa.
Kecewa akan perbuatan korban.
Tiga pelaku yang masih satu kelas dengan korban tersebut tiba-tiba mengeroyok korban hingga mengalami luka di bagian tangan dan kepala.
Korban dirawat di ruang ICU Rumah Sakit Bhayangkara Kediri dan kemudian dirujuk ke RSUD Dr. Sutomo Surabaya.
Merespon peristiwa tersebut.
Lembaga Perlindungan Anak dan Dinas Pendidikan Kota Kediri, Jawa Timur mendatangi sekolah dasar negeri tersebut.
Mereka datang untuk mencari tahu permasalahan yang berujung pada aksi pengeroyokan.
Yang diduga dilakukan oleh tiga siswa kelas 5 yang berinisial AD, SA, dan RG itu.
Kejadian itu hari Kamis, jam istirahat.
Jadi pada saat jam istirahat itu anak-anak bermain sepak bola di halaman sekolah.
Kebetulan korban Pierre itu melakukan bom bunuh diri.
Asesmen tim psikolog nanti bisa ditindaklanjuti apa yang harus dilakukan bersama oleh pemerintah kota.
Kemungkinan juga ada bullying dari teman-temannya.
Nah, ini yang nanti akan kita lakukan pencegahan supaya anak-anak tidak mendapatkan bullying dari teman-temannya ketika dia menjadi pelaku.
Sementara petugas unit PPA Polresta Kediri telah melakukan pemeriksaan terhadap pelaku yang didampingi orang tua dan didampingi psikolog.
Petugas juga telah memeriksa 9 anak sebagai saksi.
Hingga saat ini, ketiga terlapor masih mengikuti kegiatan belajar.
Fadli Rahmawan, Kediri.